Jalan yang benar. Berikanlah ia petunjuk ya Allah.
Jangan-jangan nih sekarang.
Ini yang ia jalani, jangan ya Allah.
Mohon kepadamu ya Allah. Hamba.
Mohon. Kamu kenapa?
Ini jadi kerasa.
eh anak pada
bang bantu bang lo turun
mau apa dikit dikit lah dulu
anjir kalau gak salah nih
Eh, tolong nih anak diajarin yang bener ya.
Aduh, maaf ya Pak. Bapak bisa baca nggak sih?
Ngomong yang benar ya.
Biar tukang ojek begini.
Kami tamatan SMA.
Enak saja kamu.
Kalau gitu tahu dong.
Bilangin tuh sama si Ance.
Kalau nggak bisa ngajar anaknya.
Biar gue yang ngajar.
Bunda kok mau ngasih duit sama dia?
Kamu nggak boleh bicara seperti itu.
Jangan marah-marah begitu dong.
Kan kasihan Bu.
Ance.
Bunda Ance maksudnya.
Aduh, susah nih berperan kayak gini nih.
Kalau Bunda nggak mau ngasih duit, nggak apa-apa.
Abang pecahin tuh TV.
Dong.
Emangnya kamu buat apa uang?
Buat bayar sekolah.
Loh, sekarang kan bayaran sekolah udah gratis.
Bunda, Abeng bukan sekolah negeri.
Swasta itu harus bayar SPP.
Aduh, Bunda suka lupa sekarang.
Gua mana tahu lu sekolah negeri apa swasta.
Baru 3 hari yang lalu Bunda kasih untuk bayar.
Eh, lu tahu nggak? Ini nggak bener nih.
Masa pacaran sama laki-laki?
Lu tuh sakit.
Terus obatnya apaan dong?
Dekatkanlah diri kepada.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Buang jauh-jauh tuh pikirannya enggak-enggak.
Kalau lu emang mau, lu bilang mau.
Kalau enggak, bilang enggak.
Jangan mau yang enggak enggak.
Ucapkan huruf I.
Lupa nggak kuat.
Jangan lekas putus asa.
Lagian dari kemarin latihannya gini-gini mulu.
Tapi Pak, jangan dondong Opa Salak lagi ya.
terima kasih pak
Lu kelihatannya sayang banget sama si bunda lu itu.
Iya, bunda lu.
Kalau gue mau Ubay, Ubaidillah.
Anak pesantren nih.
Lu sebenarnya anak siapa?
Mas harus pikirin dong.
Mas, kalau Dewi udah bikin video klip, nanti kan dilihat sama produser.
Nah, kalau produser udah lihat, pasti Dewi diajak rekaman.
Kalau Dewi udah rekaman, Dewi bakalan jadi penyanyi dong, Mas.
Kalau dia jadi penyanyi, pasti bakalan terkenal.
mas juga pasti bakalan terkenal
Maafin.
Jangan jalan yang
Sekarang ia jalani. Ya Allah, hamba Ubaidillah memohon kepadamu ya Allah.
Ya Allah. Jangan.
Sekarang ini yang

Lu lihat ke kaca tuh.
Ini buat apa nih, ha?
Kembali dong ke jalan yang benar.
Kembali ke kodrat yang Allah telah berikan.
Kok Ance kelihatannya gugup sekali?
Barusan ada berondong baru ya?
hahaha.
Cantik, lihat ke sini. Iya.
Rambut gue?
Hah? Apa salah?
Lo bisa kerja gak sih?